Karena tadi Prabu mau makan bakso, kita panggil abang baksonya nanti ke sini.
Memang ada yang bilang sih ya, makan bakso itu ya pasti di mana-mana cocok.
Mau dalam suasana panas, dingin, siang, pagi, malam kayaknya cocok aja.
Dan jangan khawatir karena saat ini bakso tidak hanya sekedar daging giling bundar.
Dengan kuah kaldu daging itu yang
Iya, ternyata perkembangan zaman juga membuat bakso bisa bertransformasi bentuk dan rasanya.
Seperti misalnya ada bakso tomat, ada bakso rusuk, ada bakso balon, ada bakso keju, bakso telur, bakso apa lagi ya?
Banyak sekali pokoknya. Bakso raksasa, coba kita lihat dulu ya.
Makan bakso dengan saus tomat tentu sudah biasa.
Namun di sebuah kedai di daerah Tebet, Jakarta Selatan,
Ya, bakso tomat adalah buah tomat yang diisi bakso.
Jadi bayangkan saja, buah tomat yang rasanya manis asam segar.
Dipadu dengan daging bakso yang kenyal dan gurih.
Dengan ukuran yang cukup besar sebesar buah tomat, menu ini jadi favorit pelanggannya.
Apalagi ditambah varian bakso lain yang juga tak kalah unik.
Yaitu bakso rawit yang pedas, bakso keju, dan bakso gepeng.
Atau bakso yang dalamnya daging-daging tapi campur cabai-cabai itu tuh pedas banget.
Itu saya suka sih, itu paling suka sih itu yang bakso dalamnya daging pedas itu.
Paling sama bakso keju sih.
Nah, kalau Anda tinggal di Bandung, Jawa Barat,
Jangan khawatir, beragam jenis bakso bisa Anda temukan di sana.
Salah satunya adalah bakso rusuk.
Konsep bakso rusuk sebenarnya sangat sederhana.
Yaitu bakso biasa yang ditambah potongan.
Potongan tulang rusuk sapi.
Namun yang membuatnya juara adalah jumlah tulang rusuk sapi yang berlimpah.
tulang rusuknya enak banget
Enak banget, meskipun agak susah dikunyah, tapi jadi enak, ada seni.
Aja makannya sambil tulang.
Usut punya usut, ide bakso rusuk ini berasal dari pemilik kedai.
Yang berusaha menyamakan selera makannya dengan sang istri yang orang Sulawesi.
Terus istri saya itu orang Sulawesi, dia suka dengan konro, dia suka dengan tulang.
Ya sudah, kenapa setiap makan dia mencoba untuk kontrol.
Saya tukang bakso ibaratnya, akhirnya ya kita gabungin aja lah.
Jika bakso berbentuk bundar terlalu biasa buat Anda,
Mungkin Anda bisa jalan-jalan ke Bandar Lampung.
Karena di sana Anda bisa menemukan bakso kotak.
Bakso kotak bentuknya benar-benar kotak.
Dan tak hanya itu, Anda juga bisa menemukan 10 varian bakso yang tak kalah anehnya.
Di antaranya bakso ranjo cinta dengan isi cabai yang pedas,
Bakso beranak besar.
Nah, untuk yang bakso balon bentuknya paling nyeleneh.
Bakso ini pada dasarnya adalah bakso telur.
Hanya saja adonan telur dibuat sebagai lapisan luar bakso.
Hasilnya, bakso telur besar dengan tekstur yang unik.
Dari semua bakso yang dinyatakan enak dan lezat,
Kunci terpentingnya adalah kualitas daging sapi yang digunakan.
Karena hal itu akan berpengaruh pada rasa.
Tidak hanya pada bakso.
Tapi juga pada kuahnya.